Pembunuhan dosen Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara Nur Ain Lubis terjadi Senin petang.
Dan peristiwa itu bermula dari sakit hati pelaku yang merupakan mahasiswa sang dosen.
Karena selalu dianggap berperilaku tidak baik.
Ya, peristiwa ini membuat penghuni kampus marah.
Sejumlah mahasiswa bahkan sempat menolak menyerahkan pelaku kepada polisi.
Karena ingin menghakiminya sendiri.
Hari Senin, ratusan mahasiswa Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara.
Berusaha menahan pelaku pembunuh dosen Fakultas Keguruan Ilmu Pendidikan.
Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara, Nur Ain Lubis.
Mereka ingin menghakimi pelakunya yang merupakan mahasiswa di kampus tersebut.
Pelaku yang sudah ditangkap petugas keamanan kampus dipukuli para mahasiswa hingga terluka parah.
Setelah itu, mahasiswa juga menyekap pelaku di salah satu ruangan kampus.
Mereka menghalangi polisi yang berusaha membawa pelaku.
Saat kita mengevakuasi tersangka, ternyata ada beberapa kelompok yang diduga dari mahasiswa.
Dua.
Ingin menghakimi sendiri tersangka.
Sehingga akhirnya tersangka ini kita amankan di salah satu pojok ruangan.
Dan ketika kita akan mengeluarkan dia dari bangunan gedung, ini kita melihat perlawanan.
Karena mereka menginginkan bahwasanya ini urusan mereka karena ini dalam kampus.
Namun ini sudah pidana, sehingga polisi harus bertindak.
Peristiwa terjadi Senin sore ketika Nur Ain Lubis sedang mengambil air wudhu untuk salat asar.
Kita nggak tahu kejadiannya bagaimana. Ya.
Ini kan situasinya kita nggak ngerti.
Cuma ada yang menyebut, ada yang melihat ibu itu mau beruduk kamar mandi.
Sudah ditunggu oleh mahasiswa itu.
Kemudian dia digorok atau apa di apalah tangannya sama lehernya.
Kemudian ada mahasiswa yang melihat, ketika dibuka ditolong oleh satpam security.
Mahasiswanya lari ke Fakultas Ekonomi, sembunyi ke kamar mandi.
Itulah dia cerita.
Menurut keterangan sejumlah saksi,
Kuat dugaan pelaku membunuh Nur Ain karena kesal mendapat nilai jelek dari sang dosen.
Hingga Senin malam, petugas kepolisian masih bersiaga di luar kampus.
Sementara para mahasiswa masih bertahan di kawasan kampus.
Akibat peristiwa ini, pihak Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara meliburkan kegiatan perkuliahan selama 2 hari.
Budiman Amin Tanjung, Medan.